Bakti Budaya Djarum Foundation mempersembahkan koleksi Batik Kudus Bali Java Denny Wirawan.
Kamis, 3 September kemarin, desainer Indonesia Denny Wirawan menggelar show tunggalnya di Grand Ballroom Hotel Indonesia Kempinski, Jakarta.
Pagelaran tunggal ini membawa nama Bali Java, lini busana keduanya.
Alasan saya kenapa kok membuat Bali Java.
Saya merasa memang ada satu.
Rasa tanggung jawab saya sebagai anak bangsa untuk ikut melestarikan budaya Indonesia, terutama dari segi kain-kain yang ada di Indonesia.
Bali Java by Denny Wirawan ini memang berkonsentrasi pada penggunaan kain-kain tradisional Indonesia.
Kali ini, dia mengangkat batik Kudus sebagai inspirasi utamanya.
Jadi saya mencoba melakukan pendekatan yang pengrajin dengan tidak meninggalkan.

Justru saya mengangkat motif apa yang memang bisa menjadi benar-benar menjadi ciri khasnya.
Dan menurut saya itu adalah motif dari beras kecer atau beras tumpah itu.
Dalam fashion show-nya kali ini, Denny mengangkat tema tentang pasar malam.
Kelap-kelip bianglala dan tenda-tenda festival buatan dijadikan latar belakang.
Membawa romansa etnik Indonesia.
Pasar malam saya ambil karena terinspirasi dari motif batik Kudus itu sendiri.
Di mana memang motif-motifnya banyak motif-motif yang warna-warna cerah, motif-motif bunga atau burung yang memang sangat playful.
Sehingga saya menghubungkan untuk tema apa yang cocok untuk fashion show saya dan memang yang berciri khas atau bernuansa sangat Indonesia.
Jadi saya memutuskan untuk membuat tema.
Potong busana yang didesain dengan siluet sederhana ini didominasi dengan gaya longgar dan panjang.
Meski beberapa ada juga tampilan yang cenderung seksi dengan siluet swimsuit dan jumpsuit pendek.
Model-model cantik seperti Dominique Dios, Laura Mulyadi, sampai Karenina.
Menampilkan kreasi busana.
Bahan batik Kudus yang halus dari beragam motif.
Selain menampilkan busana ready to wear dalam dominasi warna monokrom, Denny juga menggandeng komposer Yovie Widianto.
Yovie ambil peran dalam panggung fashion bernuansa Indonesia ini dengan menghadirkan musik sentuhan etnik Indonesia yang digarap dengan lebih modern.
Sebenarnya yang paling
sebenarnya yang paling menarik adalah
sebenarnya yang paling menarik adalah
Ketika lirik Jawa masuk itu apa ada misalnya kata-kata sopo sing duwe aku gitu, sopo sing tresno aku.
Begitu masuk ke musik yang sangat modern pun, Jawanya itu tidak akan pernah luntur.
Itu ada suatu kenyataan yang tidak bisa dipungkiri dan ini menarik banget karena dalam sebuah kesatuan karya itu ini bukan tempelan tapi sebuah komposisi yang memang runtut dari hulu ke hilir.
Selain Yovie, penyanyi Marcel juga ikut ambil bagian dalam pasar malam.